Ini bener-bener gak adil.
Kenapa sih gak ada yang percaya sama gue?
Ini pasti semua tuh gara-gara Raja.
Raja yang udah ngancurin kehidupan Putri.
Jadi penipu ini ibu kamu?
Dia tadi udah mencoba menipu kami.
Dia mencoba menabrakkan dirinya ke mobil kami dan coba meras kami tadi.
Ya ampun, Bu.
Ibu kenapa sih ini ibu orang tuanya Clara?
Ibu gak ada maksud kayak gitu.
Juga careless dan ibu juga nggak tahu kalau misalnya itu orang tuanya Clara.
Udah mas, mas ini udah nggak bener nih mas.
Persekongkolan mereka nih.
Udah, kita bawa aja mereka ke polisi.
Ya ampun, Tante, tunggu dulu, Tante.
Tante jangan salah paham dulu, Tante.
Tolong jangan bawa saya ke kantor polisi.
Karena saya benar-benar tidak menyakiti Clara.
Udah, kamu gak usah pakai sok nangis ya.
Saya nggak percaya sama kamu.
Kamu salah paham.
Bukan Putri yang nyelakain kamu.
Oh, sekarang kamu mulai belain Putri.
Aku nggak belain Putri.
Tapi Mike yang membuat mobil kamu seolah-olah sabotase sama Putri.
Gue gak percaya.
Lo gak ada urusan sama gue, Mike.
Dia emang gak ada urusan sama kamu, Yang.
Untuk fitnah Putri.
Karena dia dendam sama Putri.
Kamu punya bukti?
Saya punya buktinya, Om.
Jadi Om dan Tante bisa ngelepasin Putri sekarang juga.
Raja sampai bela-belain nyari pelaku.
Sebenarnya buat buktiin kalau Putri nggak salah.
Mereka emang punya hubungan.
Ini semua fitnah.
Bukan saya pelakunya.
Ngapain lu teriak sini?
Tumben banget ini Raja baik banget sama gue.
Ada apa ya?
Kamu gak usah kecewa kayak gini.
Lagian tadi kan Raja udah bawa buktinya.
Papa sama Mama gak akan pernah lagi ninggalin kamu lama-lama.
Dan Papa janji sama Mama juga.
Akan selalu ada di samping kamu.
Yang terpenting ya sayang ya.
Itu kamu selamat.
Kamu gak kenapa-napa.
Itu udah cukup.
Untuk yang kedua kalinya lagi.
Udah lah, Ma.
Kok dengan cara begini?
Lo gak akan bisa nyelesain masalah lo sendiri.
Yang ada malah nyakitin diri lu sendiri.
Lo harus percaya.
Kalau Allah itu bekerja dengan caranya sendiri.
Yang gak pernah kita ketahui.
Kalau kebenaran itu pasti menang.
Gue akan cari jalan keluar.
Dan kita harus bersama-sama.
Kita harus berjuang.
Untuk mencari bukti-bukti.
Supaya raja itu.
Kena hukuman.
Makasih banget ya, Dewa.
Lo kenapa sih selalu baik sama gue?
Gue yakin lu pasti tahu jawabannya, Put.
lo masih menang
baru baru dong ada yang kuharap kuharap
lo kalau kuharap kauraisin kemeditas
Clara pasti gak sendirian kayak sekarang.
Apalagi aku sering nemenin kamu tugas keluar kota, bahkan keluar negeri sekarang.
Apa yang harus kita lakuin, Ma?
Kita harus cari anak kita sampai ketemu. Saya yakin dia masih hidup kok. Tapi kita
Udah cari dia, Ma.

Tapi tetap anak kita nggak ketemu.
Iya, tapi nggak ketemu itu kan bukan berarti dia nggak ada, Mas.
Kita nggak boleh nyerah dong.
Jadi pelakunya si Raja, si cowok sombong itu.
Aduh, aduh Putri gimana sih?
Harusnya dia itu diseret ke kantor polisi terus bayar uang ganti rugi ke kamu.
Berapa ratus juta kayak atau berapa M gitu.
Ibu, aku sama Dewa lagi cari bukti yang kuat.
Supaya kita bisa masukin Raja ke kantor polisi.
Putri, Putri, aduh, sekarang gini aja deh.
Sebelum dibawa ke kantor polisi tuh si Raja itu ya.
Mintain dulu dong uang ganti ruginya.
Biar kamu tuh gak rugi-rugi bingit.
Ibu jangan bikin jadi tambah beban.
Kok tambah beban sih?
Gini loh, Bu.
Raja itu yang gak seperti kita pikir.
Dia lebih licik.
Kalau dia licik.